Katanya adik saya ketabrak motor.
Sekarang lagi dibawa ke RS.
Perlu ditemenin gak?
Nanti kalau perlu bantuan.
Kasih tau Usep.
Kuliah hari apa aja?
Bapak mau ikut kuliah?
Ya.

sebetulnya ada dua mata kuliah
Neng kuliah hari
Senin sampai Jumat.
Hari ini sebetulnya ada.
Sekarang kita bubar aja dulu.
Besok, buat urusan pasar.
Kamu aja yang handle.
Kang Mus kayaknya udah di Bandung lagi.
Saya harus standby di kantor.
Khawatir Kang Mus tahu-tahu datang.
Kalau saya nggak ada,
Dia betah kerja jadi tukang parkir.
Kayaknya sih enjoy.
Aja.
Dia ada rencana cari kerjaan lain atau enggak?
Dia belum bilang.
Siapa tahu dia mau cari kerjaan lain yang lebih bagus.
Sebetulnya kalau ada.
Saya mau kerjaan lain.
Tapi badan saya banyak gambarnya.
Biarpun saya punya ijazah SMA.
Kalau ngelamar kerja di kantor atau di pabrik.
Gak bakal diterima.
Kenapa Bapak nanyain Roy ada rencana cari kerjaan lain atau enggak?
Memangnya Bapak mau ngajak Roy kerja?
Memangnya di pabrik kicimpring nggak ada lowongan kerja?
Di pabrik kicimpring udah ada yang ngurus, Cecep.
Buat yang ngebantuin Om Cecep.
Udah ada Sukanta.
Bukan cuma Sukanta, karyawan yang lain juga banyak.
terima kasih upset
Soal promo di sosmed sama jualan online sudah jalan.
Sekarang kita jualan lewat GoBarefoot.
Jadi bisa pesan lewat Gober. Terus nanti kicimpringnya diantar.
Saya baru pulang dari Garut.
Haji Mumu mau jual tanahnya di Kamojang.
Saya sudah lihat tanahnya mau dijual santai, nggak buru-buru.
Dia tawarin ke saya.
Tapi kalau ada yang duluan katanya terpaksa dia mau lepas.
Saya minat buat lahan pertanian.
Tanah Haji Mumuh yang mau dijual nggak terlalu luas, tapi buat saya cukup.
Cuma 30 tumbak.
Kalau dijadiin meter sekitar 400 meter lebih.
Harga pertumbaknya 3 juta.
Jadi kalau 30 tumbak sekitar 90 juta.
Ditambah pajak sama biaya.
Biaya ini itu anggap aja 100.
Buat punya uang segitu saya nggak punya sumber lain.
Kecuali dari kicimpring.
Ada tugas untuk kalian.
Sama dengan sebelumnya, tapi tempatnya beda.
Kalau kemarin jalanan dan pasar, sekarang terminal.
Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cai, men. Ya. Kelapa, kelapa, kelapa. Ladang.
Biaya. Ya. Kopi. Terima kasih.
Awas mana? Sabar, dia pakai angkot lama.
Halo. Di mana? Di angkot. Masih jauh? Udah deket. Saya sama Otang sudah sampai. Oke. Cai.
Adik saya, katanya adik saya ketabrak motor. Sekarang lagi dibawa ke RS. Saya.
Mau nyusul? Perlu ditemenin nggak? Nggak usah. Nanti kalau perlu bantuan, saya telepon. Siap.
Kasih tau Usep. Iya. Semarang.
Udah ngopinya? Baru setengah ditinggal.
Titip dulu. Emen mana? Baru aja pulang. Titip pesan, katanya mau ke rumah sakit.
Adiknya ketabrak motor.